genap dua bulan di tahun dua ribu delapan belas
Sebanyak 8 kepala daerah ditetapkan sebagai tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di bulan Januari, Bupati Hulu Sungai Tengah Abdul Latif.
Lalu Bupati Kebumen Yahya Fuad dan Bupati Halmahera Timur Rudi Erawan.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Bulan Februari, Bupati Jombang Nyono Suharli, Bupati Ngada Mariono Sai,
Dan Gubernur Jambi Zumi Zola juga turut ditangkap KPK.
Terakhir, Bupati Subang Imas Aryumningsih dan Bupati Lampung Tengah Mustafa.
Ditangkap KPK dalam waktu yang berdekatan.
Dari 8 kepala daerah yang terciduk KPK, 4 orang terdaftar sebagai kandidat petahana.
Selain mental korup para pejabat, tingginya ongkos politik diduga menjadi salah satu faktor.
Banyaknya kepala daerah terjerumus ke dalam pusaran rasuah.
Ketika terpilih dan berkuasa.
Kepala daerah akan berupaya mengembalikan modal besar yang dikeluarkan pada pilkada.
Biaya politik yang mahal kami duga itu menjadi salah satu faktor yang menempatkan kepala daerah terpilih.
Lebih beresiko melakukan korupsi.
Di sisi lain, ketika mereka setelah menjabat, ada risiko-risiko korupsi yang diakibatkan oleh.
Ketertutupan proses pengadaan misalnya, dan juga kaitan-kaitan dengan pihak-pihak pengusaha.
Sebelumnya yang membantu ketika.
Mereka mencalonkan diri.
Di tahun politik, KPK mengingatkan seluruh peserta pilkada.
Agar menjunjung tinggi etika dan menjauhkan diri dari politik uang khususnya kepada para calon petahana.
KPK juga mengingatkan kembali kepada seluruh kepala daerah, khususnya yang sedang dalam proses kontestasi politik.
Dalam pilkada serentak agar menghentikan dana-dana setoran dinas kepada incumbent yang
Mencalonkan diri lagi untuk periode.
Besarnya uang yang dikeluarkan pada pilkada berpotensi terjadinya penyalahgunaan kekuasaan.
Terlebih jika biaya ini hanya dibebankan kepada calon, maka kandidat yang terpilih tersebut.
Berupaya mengembalikan uang yang telah dikeluarkannya.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Ya, itu tadi salah satu PR utama sebenarnya kalau kita lihat.
Memang apakah ada kaitannya dengan pemilu 2019, kemudian Pilpres 2019?
Tapi yang paling terlihat nyata di faktuilnya, kondisi faktuilnya adalah dalam beberapa waktu terakhir.
Banyak sekali kepala daerah terutama yang incumbent ini tersangkut operasi tangkap tangan oleh KPK.
Karena perdagangan kalau tidak salah ini banyak sekali alasan-alasan yang justru berhubungan dengan fundraising atau pengumpulan dana untuk pemilihan umum gitu.
Atau pemilihan kepala daerah dalam hal ini.
Apakah erat sekali kaitannya antara partai politik kemudian calon-calon, nanti kita akan menghadapi ada ratusan mungkin ribuan calon legislatif yang akan berlaga.
Pasti kan membutuhkan uang, membutuhkan dana, termasuk partai politik.
Apakah antara partai politik, caleg, korupsi terutama ada juga dagang-dagang seperti tadi, dagang-dagang perizinan, dagang-dagang kekuasaan, dagang-dagang pengaruh itu juga akan tetap menjadi fenomena yang
Jamak terjadi menjelang pemilu ini?
Ya, begini, kita kan baru saja menyaksikan sebuah event dari rangkaian pesta demokrasi yang akan kita lalui.
Perkembangan demokrasi kita menunjukkan gambarannya relatif cukup baik gitu.
Tetapi pada sisi yang lain ada juga noda hitam gitu di balik itu.
Bahwa di balik pesta demokrasi yang kita lakukan itu ternyata memakan korban yang juga cukup banyak.
bahwa dibalik pesta demokrasi yang kita lakukan itu ternyata memakan korban yang juga cukup baik gitu
Biaya politik yang sangat tinggi gitu dari pesta demokrasi kita.
Baik yang di pilkada maupun pemilu legislatif atau pilpresnya.
Oleh karena itu maka orang mudah sekali tergoda gitu untuk memanfaatkan atau memperdagangkan pengaruh yang mereka miliki.
Untuk mengumpulkan uang atau melakukan.
Transaksi gitu atau barter kekuasaan dengan materi.
Fakta-fakta yang kemudian terjerat KPK adalah kebanyakan orang-orang yang seperti itu ya Bang Bas ya.
Jadi akhirnya kemudian memang banyak sekali kepala-kepala daerah atau politisi-politisi kita.
Baik yang di DPR pusat maupun yang di daerah yang terjerat kasus korupsi itu.
Nah, ini tentu catatan-catatan yang membuat.
Demokrasi kita kemudian dalam tanda petik itu memang perlu dievaluasi kembali gitu.
Dalam arti mungkin sistem pemilunya yang perlu kita bicarakan kembali.
Atau sistem pendanaan partai politiknya yang kita bicarakan.
Atau apa namanya soal mahar politik.
Yang juga perlu menjadi perhatian serius gitu.
Kalau kita menangkap atau melihat fenomena banyaknya kepala-kepala daerah yang diciduk oleh KPK sekarang ini.
Memang tentu sesuatu yang tidak mengherankan buat saya.
Karena siapa pun yang terjun di pilkada hari ini.
Di dalam pemilu serentak 2018 ini.
Dia akan mau tidak mau membutuhkan biaya yang sangat besar.
Persoalannya kemudian mekanisme untuk mengumpulkan uang.
Untuk membiayai para calon pilkada itu selama ini masih sangat konvensional.
Satu, modal sendiri.
Yang kedua pasti modal dari kontraktor.
Atau tambah satu lagi kalau di daerah-daerah yang tambangnya banyak itu perizinan gitu.
Jadi ketika hutan selesai maka kemudian pertambangan.
Lalu kemudian tentu saja anggaran negara gitu yang diambil.
Atau anggaran daerah.
Itu fakta-fakta yang kemudian terungkap.
Dari penangkapan yang dilakukan oleh kpk.
Tapi banyak juga dalam penangkapan demi penangkapan juga melibatkan anggota parlemen daerah.
Misalnya anggota DPRD juga terlibat misalnya uang ketok palu.
Ada uang tanda tangan istilahnya seperti itu. Itu juga.
Jadi kolaborasinya juga semakin baik gitu antara mereka.
Memang jadi dalam praktek seperti ini kan tidak pernah ada yang namanya pemain tunggal.
Dia selalu punya teman.
Kalau bicara soal anggaran itu pasti melibatkan DPRD.
Kalau di daerah, kalau di pusat pasti melibatkan DPR.
Lalu kemudian mitra strategis mereka yang selalu ada juga di dalamnya itu ada pasti pihak swasta.
Dalam hal ini kontraktor.
Maka segitiga itu selalu terjadi gitu.
Ada kepala daerah atau menteri misalnya di situ.
Ada kontraktor di situ.
Lalu ada kemudian DPR atau DPRD.
Jadi selalu segitiga itu yang bermain.
Pertanyaannya kemudian bagaimana kita mengurai ini?
Nah, partai politik harus mulai jujur untuk mengungkapkan berapa sih real kebutuhan mereka untuk membiayai partai.
Karena selama ini selalu yang menjadi alasan partai politik dibalik korupsi ini adalah pendanaan bagi atau biaya partai politik yang begitu besar.
Sementara pendanaan partai politik itu hanya 108 perak per suara.
Nah sekarang apa namanya sudah ditingkatkan.
Tetapi mungkin itu juga belum cukup.
Anda salah satu orang yang tidak setuju ditingkatkan ya?
Dari 100 ke 1000 atau setuju Anda?
Oh, saya termasuk yang setuju.
Pendanaan partai politik lebih baik ditingkatkan supaya nggak ada lagi alasan bagi partai politik untuk melakukan korupsi berkaitan dengan pendanaan partai politik.
Lalu kemudian yang kedua, ini soal memang diskusi kita belum selesai.
Apakah sistem pemilihan langsung kepala daerah ini itu bisa dievaluasi kembali atau tidak?
Karena faktanya memang ini biayanya luar biasa besar dan itu bebannya kepada calon.
Ini termasuk juga pemilu legislatif di mana nama-nama masing-masing calon juga saling berjuang satu sama lain ya bang ya?
Bahkan persaingannya antara calon dari partai sendiri juga gitu kan.
Kalau sekarang yang ditangkap itu adalah calon-calon kepala daerah karena berkaitan dengan pilkada serentak ini.
Saya khawatir nanti begitu pemilu legislatif yang ditangkap itu banyak anggota DPR atau DPRD.
Karena yang bertarung itu adalah caleg-caleg gitu dan mereka juga membutuhkan biaya.
Meskipun di pemilu serentak nanti pilpres dan pemilu legislatif mungkin agak terbantu sedikit, berbeda dengan 2014 yang lalu.
Karena yang menjadi pusat perhatian dalam kampanye nanti itu adalah figur calon presidennya.
Maka ini akan sangat membantu sedikit calon legislatif, tetapi tidak berarti bahwa calon legislatif tidak mengeluarkan biaya yang signifikan.
Tetap saja mengeluarkan biaya yang cukup signifikan gitu.
Oke, dan bagaimana nanti kemudian partai-partai politik ini kemudian menjawab berbagai tantangan yang apakah pendanaannya harus jujur,
Apakah memang dana yang disiapkan oleh APBN dari 100 ke
Ribu itu cukup untuk bisa mendrive kampanye di 2019 ini?
Ataukah juga menghadirkan kampanye kampanye atau fundraising pengumpulan uang yang juga lebih kreatif?
Misalnya kita akan jawab di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Tadi kita sudah membedah apa saja persoalan-persoalannya, Bang Bas sudah sedikit curhat tadi. Partai-partai ini menjadi concern nggak nih di menjelang pemilu kali ini nih?
Saya dulu. Jadi gini memang yang disampaikan.
Karena nomor urut Anda nomor 2, saya tanya ke Anda dulu ini.
Jadi gini memang konstitusi kita, cara berpemilu kita, ini memang membutuhkan biaya yang sangat tinggi ya.
Ya, jadi kita melihat bahwa pilkada serentak sekarang kita melihat.
Bagaimana kisah yang menyedihkan ya, calon-calon pilkada banyak yang ditangkap tangan oleh KPK.
Itu tuh mau nggak mau seperti itu ya, Bang?
Tapi alhamdulillah ya sampai sekarang tidak ada yang dari Partai Gerindra.
Karena memang dari awal Pak Prabowo sudah mengingatkan seluruh kader Partai Gerindra.
Untuk sangat berhati-hati dan menjauhi korupsi.
Itu prinsip Partai Gerindra.
Terus pola dari Partai Gerindra untuk bisa supaya calon-calonnya, caleg-caleg atau calon kepala daerah itu.
Bisa mengumpulkan uang dengan cara yang sah seperti apa, Bang?
Ya, jadi memang sangat-sangat sulit ya.
Kalau dulu 2009 partai banyak membiayai calon-calon yang kita unggulkan.
Lalu juga 2014 kemarin juga seperti itu.
Nah, mungkin 2019 mungkin partai juga akan membantu pembiayaan calon-calon yang berpotensi ya.
Yang punya kemampuan dan kapasitas.
Ini yang bisa dilakukan oleh Partai Gerindra.
Karena memang biaya.
Contoh seperti saya ya.
Kita bicara teknis saja.
Saya di Dapil Sumatera Barat 1 itu ada 11 kota kabupaten.
Yang harus saya berkampanye, berkeliling untuk menjadi anggota DPR di sana.
Jadi tentu tidak bisa dengan tempat domisili saya di Jakarta.
Tentu kita melakukan sosialisasi.
Kita harus pasang baliho, beriklan di TV lokal, beriklan di radio lokal.
Lalu bahkan juga bersosialisasi di media.
Itu kan membutuhkan cost yang besar.
Siapa pun juga orangnya.
Jadi memang inilah cara alternatif.
Partai-partai harus mencari solusi terbaik.
Bagaimana mencari uang untuk memastikan calon calon ini tidak terlibat kasus korupsi.
Bebannya ke DPP, ke Pak Prabowo pribadi atau
Ya, selama ini di Gerindra.
Kemarin ini memang bebannya di DPP Partai Gerindra dan Pak Prabowo.
Pak Prabowo banyak memberikan suntikan dana kepada kader-kader partai.
Ada bail out gitu dari atas ke bawah gitu ya bang.
Karena kita menjaga jangan sampai kader kita masuk dalam pusaran korupsi.
Nah itu, dan ini sudah dilakukan Pak Prabowo bukan hanya di pileg ya, tapi juga di pilkada.
Bagaimana Pak Jokowi dan Pak Ahok ya, bosnya Mike Bro ini.
Pak Prabowo mengeluarkan hampir 62 miliar untuk Pak Jokowi dan Ahok.
Juga untuk Mas Anies dan Bang Sandi 70 miliar.
Itu untuk menghindari calon-calonnya korupsi gitu.
Ya, jadi itulah.
Fakta memang ke depan harapan kita mungkin Bang Sebastian Salang bisa teriak-teriak juga.
Supaya tidak memprotes selalu kebijakan di Komisi 2 DPR RI.
Bagaimana partai-partai ini bisa dibantu pembiayaan oleh pemerintah juga gitu loh.
Menurut Anda sekarang cukup nggak dari 100 ke
Kurang masih ya?
Saya kalau bisa kita bisa menyepakati kalau bisa bagaimana uang saksi itu.
Saksi itu disiapkan oleh pemerintah.
Karena salah satu cost tinggi itu adalah saksi nanti.
Alangkah baiknya kalau saksi itu disiapkan oleh pemerintah.
Karena itu adalah cost yang sangat tinggi nantinya.
Anda bayangkan menyebar kayak Jawa Timur saja.
Pilkada Jawa Timur ini ada 68.511 TPS.
Nah, kalau Anda satu TPS itu tiga saksi.
Satu di dalam, dua di luar.
Satu saksi anggap dikasih konsumsi operasional 200 ribu.
Jadi 600 ribu per TPS 41 miliar.
Itu hanya untuk di TPS.
Belum lagi nanti naik ke PPK maupun di KPUD.
Itu yang bikin pusing kepala di situ.
Pusing kepala. Itu.
Baru bicara uang saksi.
Belum uang atribut, lalu uang kegiatan, rapat akbar, bertemu dengan masyarakat.
Memang politik kita, konstitusi kita memang menyebabkan biaya politik sangat mahal.
Dulu Partai Gerindra sudah mengusulkan ya waktu di Koalisi Merah Putih waktu itu untuk pemilihan pilkada ini memang melalui DPRD.
Sehingga ongkos politiknya, biaya politiknya lebih kecil.
Dan juga meredam upaya calon pilkada itu melakukan korupsi.
Kalau Gerindra tadi Bang Ade sudah mengungkapkan pengalamannya, pusing kepalanya sebenarnya menghadapi setiap momen politik pemilu atau pemilu kada.
Ini kan PSI pertama kali momennya nih.
Ini bagaimana kiat-kiat PSI untuk menghadapi permasalahan-permasalahan ini di depan mata dan juga menghindari praktek-praktek yang kita tidak harapkan bersama.
Tapi lebih asik dijawabnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Kalau tadi Gerindra sudah punya banyak pengalaman melewati momen-momen politik yang kata Bang Andre sih membuat pusing kepala.
Ya, jadi kalau di PSI itu kita punya teori.
Kita setiap hari mungkin bahkan setiap minggu ya kita lihat ada kepala daerah yang kena tangkap kasus korupsi, kena OTT KPK.
Kalau satu orang kena tangkap korupsi, ya jelas-jelas dia koruptor salah tangkap.
Ada dua orang salah tangkap.
tapi kok setiap minggu bisa ada yang ketangkap ketangkep terus
Bukannya mereka nggak salah, mereka tetap salah, koruptor.
Tapi kita sudah mulai bertanya, jangan-jangan ada yang salah dengan sistemnya.
Kenapa di Indonesia ini kita selalu punya orang-orang banyak sekali yang menjabat itu begitu rentan untuk terkena kasus korupsi?
Ibaratnya politisi ini banyak sekali bermain kayak pistol Russian roulette gitu.
Ada yang kena, ada yang nggak kena, ya untung-untungan aja.
Nah, di PSI teori kita adalah semua orang, banyak orang bilang permasalahan terbesar bangsa Indonesia adalah korupsi.
Menurut PSI, akar permasalahan korupsi, nah kita harus tahu nih akarnya apa.
Adalah pendanaan politik.
Kalau kita nggak bisa menjawab pendanaan politik ini asalnya dari mana, ya nggak akan bisa selesai masalah korupsi.
PSI ini kan partai baru, partai anak muda.
Saya suka ketemu sama anak-anak muda yang punya semangat umur 30-an.
Saya ajak mereka, mau nggak nyaleg?
Nggak mesti dari PSI, mau dari partai apa aja terserah.
Tapi kalian punya integritas, kalian punya rekam jejak yang baik, masih profesional, muda-muda, punya semangat yang tinggi, mau nggak nyaleg?
Selalu pasti terbenturnya dengan masalah dua, kendaraan politik atau enggak pendanaan politik.
Wah, nggak ada duitnya nih, nggak ada duitnya nih.
Akhirnya orang-orang yang berani maju adalah orang-orang yang berani keluar duit banyak.
Dan kalau berani keluar duit banyak ya saya rasa adalah sebagian pasti yang masih idealis juga ya.
Tapi kemungkinan besar mengharapkan sesuatu kembali itu sangat sangat mungkin gitu.
Kenapa makanya di PSI kita menggalangkan penggalangan dana, sistem penggalangan dana.
Mungkin saya kasih contoh juga.
Saya pernah maju DPRD di Jakarta.
PSI belum ada waktu itu.
Nggak enak disebut orangnya di sebelah.
Kita sebut saja partai mantan. Partai.
Ya, jadi waktu saya maju itu, saya bikin penggalangan dana 3 kali.
Penggalangan dana pertama saya itu 60 orang yang datang.
Kedua itu sekitar 100, yang ketiga 200.
Tapi kira-kira totalnya hampir 400 orang.
Dari 3 kali penggalangan dana saya dapat 750 juta.
Itu orang yang mengasih uang ke Anda?
Saya bisa pertanggungjawabkan semuanya.
Orangnya ada semua, masih hidup, saksi-saksi semua bisa bilang.

wah saya udah semangat nih maju di jakarta optimis

kalau maju di jakarta saya kira tujuh ratus juta udah banyak nih
Terus saya ngobrol berdua sama ada salah satu incumbent DPRD.
Ngobrol, saya pengen belajar juga kan.
Dia adalah lebih senior, umurnya 40 ke atas.
Saya tanya, "Bang, buat maju di Jakarta DPRD ini udah keluar berapa?"
Saya tanya gitu.
Dia gini sambil makan. Ya Mike, saya sudah keluar 7 miliar.
Ini DPRD provinsi, bukan DPR RI.
Dan saya tahu banyak orang yang keluar sampai 10 miliar di Jakarta untuk maju DPRD.
Nggak heran setelah terpilih muncul kasus UPS.
Muncul kasus suap reklamasi.
ada yang kena juga
Tangkap tangan suap reklamasi.
Artinya adalah ongkosnya begitu besar.
Dan waktu itu saya tanya juga, 7 miliar ini dari mana?
Dia bilangnya sih, oh itu saya jual rumah, saya jual ruko, saya jual mobil.
Tapi sih kita bisa nebak lah, kita juga bukan orang bodoh lah.
Ini incumbent udah berapa tahun?
Jadi Anda singkat kata Mike, waktu kita nggak terlalu banyak.
Jadi penggalangan dana menjadi metode baru yang mencoba itu.
Tapi bagaimana virus yang Anda lakukan itu bisa tersebar ke banyak sekali anggota PSI?
Nah, itu eksperimen yang kita harus mulai.
Karena pertanyaan ini setiap orang mau maju, setiap pilkada, setiap pemilu itu pasti harus menghadapi pertanyaan ini.
Duitnya dari mana, duitnya dari mana.
Kalau kita nggak ketemu jawaban selalu akan, ya itu seperti main Russian roulette kan.
Pistolnya kalau nggak kena bagus, nggak kena bagus, ntar kalau kena gimana?
Nah, saya minta Anda lanjutkan duitnya dari mana, duitnya dari mana, usai jeda berikut. Kalau di PSI,
Karena waktu kita harus break dulu, kita akan lanjutkan cerita dari Michael Sianipar usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami. Anda tadi mencoba menanamkan logika bahwa Anda calon caleg DPRD waktu itu ya, Tapi mencalonkan diri dengan menggalakkan dana dari masyarakat, berarti orang yang kasih duit ke Anda. Waktu itu, ya.
Caleg harus keluar duit untuk quote unquote ini membiayai pemilihnya. Exactly itu yang PSI mau ubah.
Kalau sekarang orang penggalangan dana dianggap aneh.
Saya waktu itu bantu juga kampanye Ahok Jarot, kita bikin tim penggalangan dana.
Waktu itu sumbangan yang masuk ke Ahok Jarot itu 87 miliar dari 17.000 penyumbang lebih.
Termasuk ada 130-an, 140-an badan usaha yang nyumbang.
Dan waktu itu banyak orang tanya.
Ini udah gubernur, udah didukung partai-partai besar.
Kenapa penggalangan dana? Harusnya bagi-bagi duit dong.
Tapi exactly itu yang kita mau ubah.
Harusnya orang yang nggak penggalangan dana itu yang aneh.
Kalau di negara-negara yang lebih maju, di negara Eropa, di Amerika, seperti itu.
Oke, dan Anda ya itu kan Anda lakukan di Jakarta.
Di mana orang pendidikan yang tinggi, melek teknologi.
Bagaimana dengan daerah-daerah? Cukup masuk akal nggak format yang Anda tawarkan itu, Michael?
Banyak yang mempertanyakan itu.
Waktu kita mulai penggalangannya di Jakarta, Ahok Jarot waktu penggalangan dana.
Waktu itu nggak ada yang bilang bisa.
Dari banyak kelompok, dari para partai politik juga banyak yang bilang.
Nggak mungkin jalan lah, ngapain sih?
Tapi jalan, berhasil.
Nah, kita juga membuktikan bahwa bukan cuma di Jakarta bisa.
Makanya saya menantang kepala daerah-kepala daerah yang mau maju.
Coba bikin penggalangan dana.
Saya dengar Ridwan Kamil mau bikin penggalangan dana.
Mungkin di provinsi lain juga kalau bisa bagus.
kita harus mulai ada yang contoh harus ada yang berani
Dan Anda yakin bahwa ini bisa memangkas rantai korupsi?
Yang belakangan itu selalu menjadi momok setiap masa pemilu.
Anda lihat masuk akal nggak cara cara yang dilakukan oleh PSI?
Jadi caleg Partai Gerindra. Jadi oh, jadi rupanya mantannya itu Gerindra. Iya.
Jadi sehingga memang menarik waktu mencalonkan diri dari Partai Gerindra.
Tentu menarik sehingga banyak orang yang datang untuk membantu berikan sumbangan.
Kalau begitu semua caleg Gerindra bisa dong?
Tentu kita akan mendorong hal itu ya.
Jadi fundraising, lalu metode-metode lagi ya.
Misalnya menjual atribut kampanye juga.
Bagaimana nanti partai-partai di.
Lalu kan kita juga sudah punya klinik kesehatan Indonesia Raya juga yang memberikan bantuan.
Memberi bantuan kesehatan.
Juga ada juga yang komersilnya juga.
Lalu juga kami sudah punya koperasi Garuda Yaksa.
Bagaimana partai sekarang menjual kebutuhan bahan sembako.
Ini bisnis yang kita kembangkan yang bisa menghasilkan untuk pembiayaan partai.
Itu sudah dilakukan oleh Partai Gerindra.
Sehingga kami berharap ke depan selain bantuan tentu dari Pak Prabowo seperti biasanya.
Tentu partai ini semakin mandiri.
Dan juga alhamdulillah juga sumbangan.
Kolektivitas dari anggota DPRD juga memang membantu juga.
Anda mau mengikuti cara fundraising seperti itu nggak?
Fundraising ini kan sudah dilakukan juga oleh Partai Gerindra.
Oh, sudah dilakukan.
Nah, seluruh cara akan kita lakukan untuk memastikan tidak ada kader Partai Gerindra yang tersangkut dalam korupsi.
Jadi menurut Anda cara Mike dan PS itu cukup masuk akal di dalam menghadapi atau Anda mau nasihatin?
Ya itu kan cuma di Jakarta bro misalnya.
Saya ingin menyampaikan cara Mike.
Itu cukup bagus karena memang diadopsi waktu beliau masih di Gerindra. Gitu.
Bagi kami itu masuk akal.
Jadi itu akan kita dorong untuk seluruh provinsi melakukan hal ini.
Waktu itu saya satu-satunya caleg yang penggalangan dana.
Mungkin karena kita tidak bisa, dan biasanya kami kan tidak pintar seperti PSI yang jago mengekspos seperti tim-timnya Ahok.
Oke, saya minta komentar Bang Bastian sekarang tentang bagaimana kemudian cara-cara fundraising ini bisa memutus.
Mata rantai korupsi.
Seberapa efektif kreativitas dalam fundraising ini bisa memutus mata rantai korupsi di pemilu?
tapi dijawabnya usaha jalan berikutnya
Tetaplah bersama kami.
Sebelum kita akan mendengarkan komentar dari Bang Sebastian Salang.
Kemudian nomor 11 Partai Solidaritas Indonesia atau PSI, nomor 12 Partai Amanat Nasional atau PAN,
Nomor 13 Partai Hati Nurani Rakyat atau Hanura, dan nomor 14 Partai Demokrat.
Dan setelah itu Budi juga sedikit informasi terkait dengan ada dua partai khususnya PBB dan juga PKPI.
Yang pada saat verifikasi faktual terakhir mereka dinyatakan tidak memenuhi syarat atau TMS.
Dan sampai dengan saat ini mereka statusnya masih mengajukan gugatan sengketa pemilu dan masih bergulir berkasnya di Bawaslu.
Jika nantinya dimenangkan oleh Bawaslu atau jika tidak dimenangkan Bawaslu, mereka bisa melanjutkan gugatan sengketa pemilu mereka.
Ke tingkat petun atau Pengadilan Tata Usaha Negara, dan dalam tingkat petun apabila nantinya mereka dimenangkan.
Baik dari Partai Bulan Bintang atau PBB serta PKPI masih.
Mendapatkan kesempatan untuk mengikuti pengundian nomor urut antara untuk mendapatkan nomor 15 atau 16.
Atau salah satunya mendapatkan urutan nomor 15 di Komisi Pemilihan Umum dan kemudian akan dilaksanakan secara terbuka.
Sekali lagi Budi, 14 nomor urut partai peserta politik atau partai politik peserta pemilu 2019 sudah ditentukan malam ini di Komisi Pemilihan Umum.
Dan ini adalah babak baru bagi calon pemilih di Indonesia, khususnya dalam pemilu 2019 untuk memilih.
Partai-partai mana saja yang bisa menjadi wadah aspirasi mereka. Budi.
Baik, terima kasih Fani Maniar yang melaporkan perkembangan terkini pasca pengambilan nomor urut partai politik peserta pemilu 2019 dari gedung KPU.
Bang Bas, Anda lihat adu argumentasi, adu visi ini sudah mulai masuk nih argumentasi dan visi apa yang menjadi positioning dan diferensiasi.
Masing-masing partai menghadapi, terutama mengenai fundraising untuk mencari atau memutus rantai korupsi ini?
Anda lihat cukup inovasi atau?
Nggak ada atau sama-sama saja dari pemilu ke pemilu?
Begini, persoalan pendanaan partai itu bukan khas Indonesia.
Itu persoalan partai-partai di seluruh dunia.
Jadi semua partai di seluruh dunia ini punya persoalan berkaitan dengan pendanaannya.
Karena itu upaya untuk memenuhi kebutuhan partai dari sisi pendanaan itu ada banyak sekali formula di berbagai negara dan berbeda-beda. Ya, memang.
Hampir semua negara itu partainya mendapat pendanaan dari negara.
Nah, untuk konteks Indonesia memang kecil sekali. Karena itu partai politik memang mesti bekerja keras untuk bisa memenuhi kebutuhannya.
Problemnya sampai hari ini.
Belum ada satu partai pun yang pendanaan partai itu bisa dipenuhi dari iuran anggotanya.
Belum ada satu partai.
Even PKS yang dulu dibilang partai kader dan ininya begitu rapi.
Penelitian kami membuktikan bahwa PKS juga iuran dari anggota juga nggak jelas.
Tapi kondisi faktualnya kenapa partai partai itu bisa berkongres kongres di hotel mewah misalnya berhari hari.
Ini kan agak kontradiksi gitu Bang Bas.
Memang problemnya kemudian yang dibebani oleh partai politik itu.
Pada kader yang misalnya anggota DPR.
DPRD, anggota DPR, dan juga yang ada di eksekutif.
Coba tanya semua partai itu pasti ada iuran untuk apa namanya.
Iuran untuk partai dari mereka yang ada di DPR maupun ada di DPR maupun di eksekutif.
Beban pendanaan yang begitu besar pada kader yang punya posisi.
Itu kemudian salah satunya menggoda anggota DPR atau terjebak untuk.
Apa namanya, terlibat dalam praktek korupsi. Nah, pertanyaannya kemudian cara apa yang kreatif begini.
Langkah-langkah kreatif itu bisa disambut oleh publik. Itu mengandaikan partai politik itu juga ada trust dari masyarakat.
Problemnya partai politik kita mayoritas trustnya itu rendah sekali. Begitu.
Karena itu kalau muncul partai baru seperti PSI ini harus bisa membuktikan bahwa berbeda dengan partai lama.
Kalau pola PSI ini sama juga dengan partai yang lain, maka mungkin model fundraising ini hanya laku di periode pertama aja.
Katakanlah kalau nanti mereka masuk ke DPR gitu, harus bisa betul memaintain kepercayaan publik ini gitu.
Nah, partai ini partai baru, selalu partai baru itu selalu mengatakan begini, kami lahir untuk mengoreksi partai yang lama.
Tapi banyak sekali partai-partai yang baru juga kelakuannya begitu ada di DPR sama aja gitu.
Nah, partai baru seperti PSI ini harus bisa membuktikan bahwa mereka berbeda.
Sesuatu yang dijual oleh PSI misalnya ini dibentuk oleh anak anak muda, lalu kemudian pengurusnya juga semua anak anak muda, itu satu jualan.
Pertanyaan berikutnya, bagaimana untuk memenuhi kebutuhan biaya kampanye nanti?
Ini tidak pakai partai lama atau partai baru, semua partai dan semua yang ikut pemilu legislatif nanti.
Pasti mengeluarkan biaya. Begitu, terutama untuk dana operasional.
Nah, karena itu memang tantangan tadi. Kalau PSI berhasil misalnya membuktikan bahwa dengan model apa namanya fundraising ini bisa mengantar anggotanya ke.
itu adalah yang paling penting
Itu adalah terobosan baru bagi demokrasi kita di Indonesia. Ini juga menjadi pelajaran baru bagi partai-partai yang ada.
Maka apa yang dilakukan oleh PSI ini itu bisa mendorong perubahan culture baru gitu bagi partai politik kita di Indonesia.
Asal jangan sampai cuma satu pemilu saja seperti itu, nanti jadinya seperti partai-partai lama lagi seperti tadi kata Bang Bas ya.
Jadi itu tantangannya adalah bagaimana konsistensi dari inovasi dan juga konsistensi dari partai-partai politik untuk bisa sama-sama apa namanya ya.
Mencegah atau memutus mata rantai korupsi yang sama sekali atau sama-sama kita khawatirkan akan terus menggerogoti demokrasi kita.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak, mohon maaf waktunya tidak banyak lagi.
Saya ucapkan sukses untuk Bang Andre, sukses untuk Bro Michael supaya bisa melewati apa namanya lautan politik yang juga tidak mudah ini.
Apa samudera politik yang tidak mudah.
Selamat sekali lagi untuk sama sama berkontestasi secara fair dan adil.
Terima kasih. Selamat malam Bapak-bapak.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama.